Presiden Joko Widodo hari ini menerima kunjungan kenegaraan Perdana Menteri Laos Thongloun Sisoulith di Istana Kepresidenan Bogor.
Sejumlah kerjasama disepakati, salah satunya komitmen membantu penyelesaian konflik Rohingya di Rakhine State, Myanmar.
Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana Widodo menerima kunjungan kenegaraan Perdana Menteri Laos Thongloun Sisoulith di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Kamis pagi.
Sejumlah kerjasama disepakati, di antaranya komitmen kedua negara dalam membantu penyelesaian konflik Rohingya di Rakhine State, Myanmar.
Selain itu, pertemuan bilateral kedua negara ini menghasilkan tiga kesepakatan, yakni bidang pendidikan dasar, pendidikan tinggi, dan pemberantasan narkotika.
Pertemuan bilateral kedua negara ini dikatakan istimewa karena sekaligus merayakan 60 tahun hubungan diplomatik antara Indonesia Laos.
PM Thongloun dan saya telah.
Memfokuskan diskusi untuk memperkuat kerjasama dan beberapa bidang prioritas, yaitu perdagangan dan investasi, pertahanan keamanan, serta sosial budaya.
saya menyambut baik delegasi bisnis yang menyertai kunjungan pm laos
saya yakin pertemuan bisnis akan membantu upaya meningkatkan kerjasama di bidang perdagangan dan investasi
dan merupakan hal istimewa

Saya yakin pertemuan bisnis akan membantu upaya meningkatkan kerjasama di bidang perdagangan dan investasi.
saya yakin pertemuan bisnis akan membantu melewati kesehatan pengurusan dan pengurusan keamanan keamanan
saya yakin pertemuan bisnis akan membantu mengubah keadilan kita untuk menjalani keadaan kesehatan dan keamanan di dalam dunia
seorang seorang dari programnya telah mengajak kami berlangganan agar kita bisa menjalani proses perjalanan kembali ke negara negara

Sektor perdagangan dan investasi yang dapat terus didorong antara lain di bidang energi, pertambangan, pupuk, dan pertanian.
Investor Indonesia tertarik, sangat tertarik menanamkan modal di bidang pupuk dan pertambangan.
Dan saya mengharapkan kiranya rencana ini dapat segera direalisasikan.
Indonesia pun menawarkan kerjasama industri strategis dengan Laos.
Seperti penyediaan alutsista serta penanaman modal di bidang pertanian dan pertambangan.
Pada 2016, nilai perdagangan Indonesia dengan Laos sebesar 10,71 juta dolar Amerika Serikat.
Angka ini meningkat dibandingkan 2015 yang hanya 8,55 juta dolar Amerika Serikat.
By members of the official delegation will now proceed to Garuda Hall for state lunch.